Sobri duduk situ aja ya.
Kok Aa duduknya jauh banget?
Ini teh jauh aja tuh.
Kalau jauh banget, Asobri duduk di situ tuh.
Ini kan bulan puasa.
Saya permisi dulu ya.
Saya lagi pusing nih.
Saya turut prihatin, Dang.
Ceng, ya Doi.
Ini teh bulan puasa dah.
Saya nggak boleh bohong.
Saya nggak boleh merahasiakan apa-apa sama semua orang.
Saya harus jujur sama semua orang.
Saya bahagia kamu ketipu.

Kang Dadang, Kang Dadang tunggu atuh, Kang Dadang.
Acung mah bercanda. Kamu udah jangan pergi dong.
Udah jangan pergi dulu.
Kamu mah nggak CS, Dang.
Kamu gak temen.
Saya lagi senang.
Kamu malah sedih.
Saya tuh seneng banget.
Kamu kehilangan uang.
Saya seneng banget, Dang.
Mana rasa setia kawan?
Dang, kita harus bahagia.
Udah, Ceng. Ah.
Dang, tunggu, Dang.
Kasian dia lagi kayak begitu.
Kamu mah aneh, Kum.
Giliran tiap hari Dadang ngatain saya.
Ini teh momen yang saya tunggu bertahun-tahun, Kum.
Saya seneng banget.
Saya seneng banget.
Akhirnya terkabul juga.
Saya kali ini cinta banget sama Dadang.
Saya pergi dulu ya, Kum ya.
Ceng. Saya kan juga CS kamu sama.
Kalau kamu pergi.
Saya sama siapa di sini sendirian?
Duduk.
Puasa makin hari.
Makin berat.
Udah gitu.
nah itu korban
Kang Asep.
Giliran kamu, Sep.
Perut saya sakit.
Saya pulang duluan ya.
Kasep mah kebiasaan.
Pas giliran nyiapin takjil aja.
Emang Kang Dadang ada masalah apa, Kum?
Kang Dadang kehilangan uang 10 juta rupiah, Doi, dihipnotis orang.
Kamu kalau ngomong itu yang jelas, Kum.
Dadang dihipnotis orang.
Duitnya diambil 10 juta rupiah.
Ngomong begitu aja pakai muter-muter.
Lihat dong mukanya.
Lihat dong mukanya, Dang. Dang.
Dang, lihat dong mukanya, Dang.
Apaan sih, Ceng?
Dadang, kamu kenapa?
Kalau kamu begini setiap hari.
Kasih tau nggak ya?
Dang, di dunia ini.
Nggak ada yang abadi, Dang.
Gak akan ada yang abadi.
Assalamualaikum, Kang Aceng.
Assalamualaikum, Kang Dadang.
Pak RT Dadang.
Pak Ustadz RW minta bukti setor tunainya.
Untuk laporan keuangan.
Sobri duduk situ aja ya.
Jauh banget.
Ini teh jauh aja.
Kalau jauh banget.
Asobri duduk di situ tuh.
Ini kan bulan puasa.
Gak baik duduk berdekatan.
Nanti bisa timbul fitnah.
Kalau takut batal.
Kenapa tuh Aa teh ngajak Dede ketemuan?
Ya, kan Asobri kangen sama dede cantik.
Pengen ngobrol sama dede cantik.
Pengen ngeliat dede cantik senyum.
Dede boleh nanya yang serius nggak?
Atuh sok tanya yang banyak juga gak apa-apa.
Aa rencananya kapan mau nikahin Dede?
Sampai Ikoh tahu.
Dadang bisa dicerai.
Kang Dadang mau cerai sama Ikoh, Kum.
Beda ya azan di TV sama azan di musola sendiri.
Allahumma lakasumtu.
Ini Neng masakin spesial buat Akang.
Apa ini teh?
Ini teh cireng.
Ini cirengnya renyah di luar, kenyal di dalam.
Cuma Kobe yang bisa begini.
Akang teh tadi dari mana?
Tadi teh Akang habis nemuin si Ice.
Tadinya kamu ngejemput.
Tapi si istrinya teh nggak mau pulang.
Kalau bukan Neng yang ngejemput.
Ih, ngapain pakai di.